Ratusan bidan desa berunjuk rasa menuntut statusnya diangkat menjadi pegawai negeri sipil di kantor Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan juga Reformasi Birokrasi.
Ya, dalam unjuk rasa kali ini seorang bidan yang sedang hamil pingsan.
Unjuk rasa yang semula tertib ini berubah ricuh setelah ratusan bidan lain mendengar salah seorang rekan mereka yang tengah hamil tua terjatuh dalam aksi saling dorong dengan polwan.
Beruntung sejumlah petugas polisi lain langsung menenangkan massa untuk menghindari bentrok lebih lanjut.
Bidan asal Banten bernama Aprilia tersebut juga langsung dilarikan ke Rumah Sakit Pertamina.
Kedatangan ratusan bidan ini untuk menyampaikan tuntutan kepada Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara agar segera diangkat menjadi pegawai negeri sipil.